Selesai. Ia meraih penghargaan AMI Award 2008 sebagai Best Solo Female or Male Rock Singer. Ia pun telah menerbitkan buku, yaitu Ouch, dan menjadi anggota
Sahabat Wahana Lingkungan Hidup Indonesia, serta aktivis HAM, perempuan dan lingkungan hidup. Mari kita sambut Melanie Subono. Masih belum juga puas, duitku udah Selamat malam. Ini momen saya lagi mau ngerasa pengen mati ini. Ya, setiap weekend main ribuan orang.
Terus disuruh ngomong begini.
Nggak ada bantuan tangan.
Jadi agak-agak senewen.
Gue orang yang paling merasa nggak pernah cocok.
Kalau dibilang menginspirasi atau memotivasi.
Jadi undangan-undangan kayak gini.
Sebenarnya memalukan buat saya.
Apa pun yang gue lakukan hari ini,
Gue hari ini bekerja.
Baik dalam musik.
Gue bekerja sebagai orang yang
Mengagungkan makhluk hidup.
Sudah 10 tahun gue bergerak di
Hak asasi manusia, alam,
Kalau lagi bosen sama manusia.
Gue lebih suka berbicara pada binatang.
Ya, manusia suka dablek.
Apa pun yang gue lakukan.
Pada awalnya orang selalu bilang,
Toh lo lahir udah enak.
Lo lahir di keluarga enak.
Apa yang lo tahu tentang susah?
Apa yang lo tahu tentang masa kecil yang gak enak?
Gue tumbuh sebagai orang yang kalau gue mau jadi tukang bengkel sekalipun.
Ya lah lo anaknya Adrie Subono, padahal nggak ada hubungannya.

jadi mungkin disini gue mau share sedikit

Hal yang orang tidak tahu.

Kasih tahu pun orang suka.
Pak.
Ah, nggak mungkin kayak begitu.
gue lahir dan tumbuh di jerman
Gue lahir dan tumbuh di Jerman.
Kalau orang suka bertanya,
Kok muka lo beda ya sama adik-adik lo?
satu mukanya jawa tiba tiba cering ada bule sendiri
Jawa, tiba-tiba cring ada bule sendiri.
Gue lahir dan besar di Hamburg.
Dan gue memang berasal dari
Ibu yang berbeda. Gue baru ketemu keluarga.
Yang ini pada umur sekian.
Gue baru pindah ke Indonesia pada umur kesekian.
Uh,
Itu yang orang suka tidak tahu.
Yang orang tidak tahu juga adalah
Gue.
Sampai masa remaja gue itu penuh kemarahan.
Oh, belum, belum Melanie yang sekarang ya.
Oh, kayaknya baik gitu sama orang, oh enggak.
Saya benci sama manusia.
Saya baru bisa yang ramah, cium pipi kanan.
Cium pipi kiri, hai gitu, mau orang.
Baru berapa tahun belakangan ini.
I hate human being sebelumnya.
Kalau orang bertanya.
Kalau aku nanya balik deh.
Kalau ada apa-apa.
Sama kalian? Problem.
Temen nggak ada.
Dan gue tumbuh.
Sebagai orang yang
Bagaimana seorang ibu
Yang mengandung anaknya 9 bulan.
Dengan sadar, semoga sadar ya.
Kok bisa memberikan menjual.
Menyerahkan anaknya ke negara lain.
Ke orang lain.
Dengan begitu saja.
Gue tumbuh dengan
Dengan langganan menjadi.
Langganan psikolog dan psikiater ya.
Di situ gue baru paham sih, oh iya ya.
Pada saat kepercayaan lo pada ibu.
Aja yang kasarnya.
Adalah bagian dari tubuh lo aja nggak ada.
Gue tumbuh menjadi orang yang sinis.
Gue tuh mau menjadi orang.
Yang nyebelin. Ya kalau di luar bilang.
Emang judes. Dulu.
Sekarang judesnya tegas, kalau dulu emang judesnya.
Benci aja sama orang.
Apa yang terjadi?
Pada saat gue kecil.
Sampai Gue Tumbuh itu membuat
Orang apa pun yang berbuat baik.
Kepada gue akan bilang gak mungkin.
Emak gue aja ngandung gue segitu lama.
Jahat sama gue.
Orang asing yang baru lo temuin.
Itu nanti gue ceritakan akhirnya itu.
Berakibat juga ke pernikahan gue yang
Akhirnya selesai dan segala macam.
Umur sekian, gue.
Menjadi seorang anak kecil.
Yang tiba-tiba ketemu muka baru.
Cuaca yang baru.
Bahasa yang baru.
Kenapa sekarang gue banyak
Kekerasan pada anak.
Gue tumbuh dengan menjadi bahan.
Dulu gue dibully seneng, gue gak ngerti bahasanya.
Ya kan, kirain.
Diledekin gue yang ih gue diomongin.
Kebetulan bahasa Indonesia.
Kata bahasa Indonesia pertama yang gue pelajarin adalah.
Jerman dong, bayangin kan.
Gabungan antara herder.
Masuk ke sini gue dimasukin SD.
Ya dong, sampai sekarang sih.
Badan gue bongsor sendiri.
Yalah, gue gak mungkin ngaku gue kecil kan.
Itu jadi bahan celaan.
Ini pembenaran sih.
Gue terbiasa di sana.
Ya, mandi seminggu 2 kali.
Wuh, di sini kan lihat gayung.
Wah, bahagia gitu, tapi jadi norak.
Pertumbuhan gue juga ngaco. Satu yang paling
Menyakiti gue adalah.
Gue lahir dengan kulit begini.
Rambut begini, tiba-tiba.
Masuk SD ketemu Jengjet.
Ya, asli rambut gue mendadak keriting.
Kalau kata nyokap gue kayak tuh yang buat nyikat WC tuh.
Dan itu jadi.
Bahan celaan lagi. Gue dengan bahasa.
Indonesia gue waktu itu setengah-setengah.
Gue bisa dengar sih.
Gimana anak-anak sekolah di belakang gue.
Penghapus papan tulis di rambutnya Melanie.
Iya kan, dulu kan masih yang kapuran gitu.
Sekarang masih nggak sih?
Bisa ngumpetin kecoa dalam rambutnya Melanie.
Gue tumbuh menjadi orang yang
Di setiap lingkungan gue akan berusaha segimana mungkin.
Kadang-kadang usaha gue jadi terlalu keras.
Dan itu menyebalkan.
Gue tidak menjadi Melaney yang hari ini.
Walaupun kalau gue sekarang ditanya ya.
Mel, lo kalau lahir lagi mau jadi apa?
Oh, gue mau jadi Melanie dengan semua masalahnya.
Dengan mengulang itu yang sama, karena tanpa gue mengalami itu.
Gue gak akan jadi Melanie yang hari ini.
Gue masuk kuliah.
SMA pun gue mengalami hal seperti itu.
Karena usaha gue.
Yang terlalu keras.
Nah, kalau di film-film tuh ada tuh ya.
SMP, SMA ada geng yang keren.
Kita pasti setengah mati pengen masuk geng yang keren itu kan.
Nah, gue berusaha banget tuh.
Makin gue berusaha.
Gue membiarkan diri gue untuk diapain aja.
Sama teman-teman gue.
Gak ada yang percaya kan.
Gue bahan bulian.
Usaha gue yang terlalu keras.
Untuk diterima orang, mulailah gue pacaran ngaco.
Ke psikiater, kayaknya.
Mak bapak gue yang di sini juga udah nyerah ya.
Menjadi langganan gue sehari-hari.
Masuk yang namanya modeling.
Gue kayak begini juga capek.
Terlalu banyak pertanyaan yang pengen.
Gue lemparkan ke bapak gue, kenapa sih lo begini?
Atau ke ibu gue yang asli, kenapa sih lo?
Dalam kepala gue waktu itu buang ya.
Kemarahan itu ya bikin gue makin ngawur.
Gue oke lah, gimana caranya ya.
Gue bisa dapat perhatian lebih.
Gue mau jadi model ah.
Ya kan, dengan badan gue yang bongsor itu.
Nggak tahu waktu itu yang.
Memilih nggak ada pilihan lain.
Yang lebih baik masuk nih gue ceritanya.
Di salah satu majalah waktu itu.
Ternyata itu bukan.
Hal yang baik juga sih.
Karena gue menemukan panggung gue.
Untuk overacting, untuk
Diperhatikan sama orang.
Terjadi, akhirnya gue mulai.
Memutar otak gue.
Begini, gue pengen.
Usaha, gue nggak mau pakai.
Gue pengen usaha sendiri.
Waktu itu karena gue marah.
Gue gak mau ngaku ini keluarga.
Nama besar Bapak.
Dan kaki gue ini lebih gede daripada.
Apa pun yang gue lakukan.
Ke keluarga gue.
Melanie jadi model.
Bermusik. Melanie pengen
Bermusik, berhasil nih.
Iyalah anaknya ini.
Apa pun yang gue lakukan.
Cuman membuatku
Gue dikenalin sama orang tuh.
Ayolah nih orang pasti ada maunya.
Dengan nama besar bapak gue.
Atau yang gue.
Gue hidup akhirnya dengan kombinasi.
Psikologis gue yang begitu.
Dikelilingilah dengan orang yang memang
Ada maunya kebanyakan.
Orang kenalan, gue udah akan nanya.
Pasti ada maunya. Lu mau tiket ya?
Dengan kesendirian gue bahkan tidak bisa.
Membedakan mana yang teman.
Mana yang benar-benar.
Mana yang ada maunya.
Semakin orang berusaha.
Mendekatkan diri, semakin orang akrab.
Dan semakin gue benci sama orang.
Sama, untungnya puji Tuhan.
Sampai hari ini gue tidak pernah nyobain namanya drugs.
Atau apa pun. Gue lebih
Mendekatkan diri gue ke
Tidak puas dengan begitu.
Gue mulai melakukan kontak.
Dengan ibu asli gue.
Sono di Jerman.
Brilian yang muncul di ibu.
Punya ide untuk menanamkan.
Di kepala gue, Mel.
Kamu harus berterima kasih justru.
Pada gue karena.
Gue memberikan lo ke negara lain.
Ke orang lain.
Gue tanya, kenapa begitu?
Gue tahu ini orang yang gue serahin akan sukses.
Akan apa segala macam, jadi lo sukses.
Hidup lu lebih benar daripada lu.
Ketimbang lo hidup sama gue.
Jadi lo harusnya berterima kasih.
Balik dong. Asli, gue.
SD, SMP, dan SMA gue hanya untuk marah. Marah.
Marah, marah, marah.
Bermain dengan pikiran gue sendiri.
Orang yang kasar.
Dan pelarian gue mungkin bukan ke
Drugs, tapi pelarian gue lebih ke
Hari ini. Gak apa-apa.
Jomblo itu enak, pilihannya banyak.
Dua kali gue gagal menikah itu.
Gue siap menikah.
Untuk keluar dari rumah atau keluar dari
Apa pun masalah yang gue hadepin.
Karena gue berpikir, oh.
Gue perlu nih ada orang yang sayang.
Sama gue, ada orang yang cinta sama gue.
Ya itu kan.
Sebentar bertahan ya.
Tapi ke sininya enggak.
Dalam setiap pertemanan, dalam
Setiap pacaran, dalam setiap menikah, gue akan
Menyenangkan orang itu supaya gue diterima.
Ujung-ujungnya tahun kesekian.
Gue kehilangan jati diri gue.
Tiba-tiba tahun kesekian.
Gue mulai buka lemari pakaian gue.
Semuanya bukan baju yang warna yang gue suka, tapi
Belok nih, bukan yang gue suka, tapi
Orang itu suka.
Gue akan melakukan apa pun buat menyenangkan orang.
Menyenangkan orang itu supaya.
Dan akhirnya dua-duanya berakhir dengan.
Karena kemarahan gue itu.
Dan seumur hidup gue kerjanya marah.
Dikasihlah gue penyakit.
Mulai dari tumor, cancer, ini, itu.
Segala macam. Dan akhirnya.
Gue ended up bukan.
Hanya nggak bisa punya anak, bahkan.
Bayi tabung pun gue nggak boleh.
Marah lagi dong gue.
Salahin lagi lah.
Emak gue, siapa lagi mau disalahin?
Kan gue harus ada yang disalahin.
Dulu temanya begitu, tema hidup gue.
Harus ada yang disalahin.
Gue menyalahkan lagi lah.
Teman-teman seumur mulai.
Nikah, mulai hamil.
Mulai dorong kereta.
Asli, seumur hidup gue marah mulu.
Terus gue mulai latihan.
Gue harus latihan.
Kalau teman-teman gue doang punya anak.
Gue masih aman. Jangan sampai adik gue.
Yang cewek punya anak.
Gue mulai latihan lah, karena dia nikah nih.
Dia nikah pas gue cerai.
Ya kan kelar. Oke.
Iyalah, gue kan kesel.
Gue mulai latihan lah.
Kerjanya operasi mulu ini itu.
Boro-boro sekarang operasi alat.
Udah canggih. Gue mulai operasi.
Itu dari zamannya alat belum canggih, gue di sini.
Penuh coretan segala macam. Kalau ditanya orang.
Ngapain lo ribut?
Padahal mah itu-itu aja.
Yang dibongkar gitu.
Gue latihan setiap hari selama beberapa tahun.
Gue melatih itu, melatih itu.
Sampai suatu hari gue lagi nyetir, gue dapet telepon.
Lagi di mana?
"Kak, ini, ih, kaka mau jadi
Gue dari bertahun-tahun latihan itu adalah.
Bodoh banget nih ya kalau jadi, makanya.
Gue nggak pernah main film karena gue acting bodoh banget.
Reaksi pertama gue adalah,
Gue nangis sejadi-jadinya.
Beberapa minggu kemudian.
Gue baru berani ketemu adik gue.
Dan gue bertanya sama dia.
Dia nyebut tanggal nih.
Bulan dan tanggal. Kira-kira segini, Kak.
Dan make sure.
Di tanggal-tanggal dan minggu-minggu itu gue tour.
Supaya gue gak perlu ada.
Gue selalu bilang Tuhan tuh ini ya.
Bercandanya suka nggak lucu.
Tiba-tiba dia kecepatan.
Gue lagi nganterin dia ke dokter.
Dia lahir, lahiran depan gue.
Gue nangis jadi-jadinya.
Dan nyalahin siapa?
Nyokap gue lah.
Nyokap gue yang di Jerman sono yang nggak tahu ada apa gitu kan.
Megang anaknya, gue nggak mau megang bayi.
Gue gak mau megang ponakan gue sama sekali.
Sama sekali gue nggak mau.
Dan anak itu tumbuh.
Jadi kembaran gue.
Baru gue mulai bisa.
Membiasakan diri. Adek gue nelfon lagi.
Kak, aku hamil lagi.
Di lingkungan yang penuh kekerasan.
Hal-hal seperti KDRT.
Atau kekerasan lain harian.
Gue bahkan sampai.
Kalau kayak gini sekarang gue lagi capek.
Gue dengar kucing berantem atau apa malam kan bunyinya kayak.
Perempuan atau Penangis ya.
Gue masih bisa lari ke lemari.
Karena gue ketakutan.
Hidup lo enak doang.
Tapi ada hal yang memang tidak perlu gue ceritakan.
Sampai suatu hari.
Sekitar 8 tahun yang lalu pada saat
Perceraian pertama gue bertemulah dengan
Seorang wartawan, gue kan paling benci ya.
Udah pertanyaan pertamanya nggak penting.
Kenapa sidang cerai pakai baju
Gue hafalin banget tuh muka wartawan tuh.
Gue bilang nih wartawan pada.
Sekolah apa? Enggak sih, gue yakin CNN enggak.
Tipe orang yang kalau ditanya apa tuh jawabnya.
Sampai si wartawan bilang,
Begitu udah kelar,
Ngejar gue lagi.
Mbak Mel, satu pertanyaan.
Lagi, gue udah gini, Allah.
Ya, apa Mbak?
Gue hafalin banget tuh muka wartawan.
Mbak Mel, ini kalimatnya begini ya.
Gue tahu niatnya baik, tapi kalimatnya gak enak.
Tapi kalau nggak ada pertanyaan itu.
Mungkin gue gak jadi gue yang hari ini.
Jatuh mulu sih baju gue, berasa kayak.
Wartawan itu nanya, "Mbak, Mbak, satu lagi Mbak."
Ya apaan? Bapak kalau besok mati.
Gue udah, jir nih orang bahasanya.
mbak kalau besok mati mbak ya apaan mbak kalau besok mati ini mbak
Mbak.
Dan untuk pertama kali dalam hidup gue,
Dan gue bilang sama dia.
Besok gue kasih one on one wawancara.
Tapi gue jawab ini besok.
Dan pulang ke rumah gue berpikir.
Kalau gue mati, which is lo nggak pernah tahu kan.
Gue keluar dari sini.
Mau lo punya WhatsApp-nya Tuhan, janjian.
Lalu gue berpikir, iya, gue mau diingat sebagai apa?
Dan sejak hari itu.
Gue mulai bertanya-tanya.
Wawancara yang gue janjiin itu.
Gue inget banget itu di Sudirman.
Gue gak tahu mau ngapain.
Marah dong, siapa yang gue salahin?
Terus gue mulai, ini.
Baik banget nih, segala kata udah keluar.
Sebelah kiri gue.
Lu mulai bosen ya?
Nengok sebelah kiri gue udah berapa jam tuh.
Yang pintunya ada setannya tuh bisa nutup.
Buka sendiri, pasti AC-nya hidup.
Gue kesel banget, gue sumpahin.
Panjang gue sumpahin.
Makin lihat dia makin kesel soalnya.
Terus gue nengok kanan gue.
Berteriak, "Tuhan, lu kenapa gini banget sih sama gue?"
Dosa gue apa ya, kan salah sama gue semuanya.
Sebelah kanan gue. Dan yang gue
Lihat, masih bisa lo lihat kadang-kadang.
Di Sudirman di ujung.
Ada satu keluarga.
Bahwa bapak sama ibu.
Itu dorong gerobak.
Waktu itu hujan deras.
Kayaknya kardus deh, karton gitu.
Nutupin ibunya juga.
Dan di dalam gerobak itu ada dua anak.
Buntung tangan dan kaki.
Satu lagi anak cewek.
Dua-duanya pakai seragam SD.
Dan gue ngeliat, dan mereka happy.
Dan dari situlah.
Tercipta kata-kata di album pertama.
Gue waktu itu, hidup ini indah.
Lo mau buka mata.
Dan lihat ke arah yang benar.
Dari situlah 9 tahun yang lalu.
Gue menciptakan yang namanya Rumah Harapan.
Yang disebut Rumah Harapan itu
Rumah tanpa ada bentuk rumah.
Yang gue sebut itu rumah.
Gue paling beruntung, gue lahir sebagai.
Perempuan dan gue lahir sebagai orang Indonesia.
Mungkin gue gak akan begini kalau gue stay di Jerman.
Dan setiap orang.
Berhak punya harapan.
Gue berkeliling cuman
Rumah sakit, nyari orang yang.
Sorry, tinggal menghitung jam.
Punya kaos merah, aku pengen belajar.
Sulap, aku pengen apa gitu.
Itu aja kita kerjain. Gratis kan, nggak keluar uang.
Teknologi, medsos dan segala.
Macam hari ini.
Rumah Harapan udah punya.
Entah berapa puluh sawah.
Perpustakaan, sekolah informal.
Rumah orang kita bangun. Semua.
Cari malaikat brengsek.
Ribu boleh.
Jangan pernah lo judge, karena pasti dia
Punya cerita masa lalunya gitu.
Dari situ gue sadar bahwa
Gue nggak akan ke mana-mana kalau
Gue terus menyalahkan orang.
Apalagi mak gue yang gak tahu apa-apa.
3 tahun lalu.
Gue akhirnya datang.
Untuk bikin apa ya istilahnya closure.
Ada hal-hal di hidup lo yang lo emang
Gak akan pernah nemuin jawabannya.
Balik lagi karena lo bukan Tuhan.
Pada saat lo memaafkan aja,
Jalan dan semua.
Energi itu lo transfer menjadi hal yang positif.
Dari hari itu.
Selain menjalankan Rumah Harapan, gue mulai.
Gue masih mewakili buruh dan buruh migran Indonesia.
Delapan negara di dunia.
Anak untuk bully.
Karena gue merasakan mungkin.
Mungkin gue tidak akan pernah bisa.
Menyelesaikan masalah gue dengan ibu gue.
Karena setelah gue face to face sama dia.
Dan benar-benar menghadapi yang gue tahu cuma.
Dia juga mungkin merasa bersalah, dia nggak tahu apa yang dilakukan.
Dan kalau lo sampai hari ini nggak paham juga, ya udah kasihan aja.
Tapi gue tidak akan membiarkan.
Sampai gue jadinya ngaco.
Banyak orang hari ini yang
Kalau gue mau jalanin.
Rumah Harapan 20 ribu aja ya.
Padahal gue ngeliat temen gue tuh bawa tasnya yang
Tau gak sih yang ratusan juta yang dalamnya kayak ada ATM deh.
Gue bingung, tapi dimintain
Orang lain yang paling sering gue ajak kalau
Untuk berbuat baik, mereka akan bilang,
Ntar ya kalau gue punya duit.
Kalau kau kaya pasti kau bantu.
Pertanyaan gue adalah kalau lo gak kaya-kaya,
Ya kan kalau nggak kaya terus lo nggak ngebantu.
Kalau ada yang sempat baca quote gue di situ.
Gue tumbuh dari apa yang gue alami.
Tidak ada hal besar.
Atau hal kecil.
Dalam membantu orang.
Dalam berbuat baik.
Sekarang gue bikin gerakan satu kebaikan aja sehari.
Orang kita sering berpikir.
Ya, tapi kan gue mau bantu atau melakukan
Sesuatu itu harus besar.
Di mata gue cuma ada dua jenis manusia.
Lo melakukan atau enggak, titik.
Nggak ada melakukan besar.
Atau melakukan kecil atau apa pun.
Lo melakukan atau tidak?
Energi yang
Kemarahan atau emosi apa pun.
Lo punya pada saat lo.
Berbuat sesuatu yang baik.
Lo akan merasakan energi yang lain.
Dan itu nggak bisa gue jelaskan kecuali lo lakukan.
Pada saat lo berpikir.
Berbuat baik itu harus besar.
Hal yang gak pernah gue lakukan 20 tahun pertama di hidup gue.
Mati nggak habis senyum.
Lo keluar dari sini bawa botol.
Mineral masih ada sisanya lo potong.
Lo tinggalin di jalanan buat kucing atau anjing.
Atau lo punya barang bekas atau apa pun.
Mendengarkan orang berbicara.
Hari ini banyak yang datang ke gue.
Aku mau bunuh diri aja, udah bunuh diri.
Ada teman gue udah bunuh diri 3 kali gak berhasil-berhasil.
Berarti kan emang belum jatahnya gitu kan.
Emang dikasih untuk hidup gitu.
Dia udah datang ke gue pengen bunuh diri.
Ntar nunggu gue nggak ada aja ya, gue males lo udah nggak ada, gue masih.
Di BAP, ditanya-tanya gitu kan, ngerepotin.
Begitu lo tanya ke mereka.
Kenapa lo bunuh diri? Atau kenapa lo
Ngedrugs atau lo kenapa apa segala macam.
Bapak ibu gue cerai.
Buat gue. Apa
Yang gue ceritain di sini hari ini.
Belum seperlima atau seper.
Berapanya dari apa yang gue alamin.
Ada beberapa hal yang gak bisa gue share.
Artinya lo semua di sini juga bisa.
Mentransfer apa pun dilakukan.
Hal baik. Gue nggak baik.
Hashtag di mana pun di semua medsos gue.
Ada orang nyebut malaikat brengsek.
Orang nyebut gue malaikat, menurut gue
Energi itu. Kebanyakan.
Dianggap brengsek oleh orang lain, tapi buat gue.
Mereka malaikat. Kita bisa jadi malaikat.
Buat orang lain, sekecil.
Karena itu akan kejadian.
Gak ada orang yang
Hidupnya lempeng-lempeng aja kok.
Sekarang tergantung lo aja.
Atau lo mau jadiin itu.
Hal yang berguna. Thank you.